Tahun ini, Jakarta merayakan hari ulang tahun yang ke-45.
Di umurnya yang semakin tua, sayangnya sejumlah budayanya juga semakin meredup terkikis zaman.
Salah satunya yaitu Lenong, kesenian teater tradisional yang banyak dinikmati masyarakat Betawi sejak akhir abad 19.
Menurut salah satu ketua Sanggar Seni Betawi di Jakarta Barat, Komariah,
Permintaan pertunjukan lenong perlahan kian menurun seiring masuknya budaya modern.
Bahkan selama 3 tahun terakhir, para pemain lenong yang berjumlah kurang lebih 15 orang ini sudah tidak aktif tampil lagi akibat pandemi.
Namun sejak pandemi mereda, grup yang telah berdiri sejak 2002 tersebut memulai kembali kegiatan latihan.
Baru mulai merintis lagi nih Mbak, dengan lebih saya banyak bersilaturahmi dengan Dinas Kebudayaan, Sudin Kebudayaan Pariwisata.
Dengan saya, ayo dong kita minta job gitu kan untuk anak-anak nih. Kita berharap banget ya anak-anak saya itu bisa ngisi lagi gitu loh, Mbak.
Hei, kalau lu tahu yang namanya
Lu kasih tahu kami semalam. Kalau lu pengen tahu yang nama Jawara ini, lu kasih lihat nama.
Di tengah sepinya permintaan pertunjukan lenong, para seniman lenong tersebut tetap melanjutkan hidupnya.
Mereka bekerja sebagai satpam, supir, ojek online, pedagang, hingga penjaga toko.
Begitu juga dengan Adi, pekerja seni lenong sejak tahun 90-an ini kini juga terpaksa harus beralih profesi.
Ya, di samping itu juga saya ada.
Pekerjaan sambilan bikin simbol pangkat-pangkat kayak pangkat TNI, Satpam, Kemenhub. Itu aja saya cari kesibukan di sini.
Harapannya sederhana, ia hanya ingin lenong, seni pertunjukan yang ia cintai sejak kecil, tidak punah di masa depan.
Wah, nonton latihannya aja udah seru ya, apalagi nonton pertunjukan aslinya.
Namun di zaman sekarang ini sayangnya pertunjukan lenong ini semakin sulit ditemukan ya.
Tentunya upaya pelestarian tidak hanya dilakukan dari sanggar atau pemainnya saja, namun juga diperlukan adanya upaya dari pemerintah hingga masyarakatnya untuk peduli akan pelestarian budaya.
Direktur Perlindungan Kebudayaan Kemendikbudristek Rini mengatakan, pemerintah juga ikut berperan serta dalam upaya pelestarian.
Mulai dari upaya inventarisasi komunitas, penyediaan fasilitas,
Penetapan lenong sebagai warisan tak benda hingga pengadaan kajian riset.
Warisan budaya Lenong harus tetap dilestarikan agar anak cucu kita kelak tak hanya dapat membacanya di buku sejarah saja. Tim Liputan CNN Indonesia.